Lagian, kenapa kamu nyimpen paket di tengah jalan?
Gue bukan nyimpen, tapi jatuh.
Berarti yang salah bukan saya, tapi kamu.
Ngapain kamu jatuhin paketnya?
Pokoknya lo harus bertanggung jawab, lo harus ganti.
Jadi lu nggak mau ganti?
Lu gak mau ganti paketan gue?
Tahu aja gue datang.
Kan tadi aku dengar suara motornya.
Ini paket yang mau gue antar.
Terus nanti sekalian resi pengirimannya ke sini lagi ya.
Kalau gitu gue berangkat dulu ya.
Ngapain lo pagi-pagi udah ke rumah Ani?
Ininya mau nganterin paketnya Ani.
Terima kasih, Kakak.
Kakak ojak nggak lucu.
Bang, ojek bang.

Kasih makan.
yalah om dikasih makan
Ojeknya jangan pakai motor ini.
Udah gak usah rewel, ayo cepet naik.
Persis banget ini.

Lu gak lihat paketan gue jatuh?
Saya kan nggak tahu ada paket di tengah jalan.
Lagian, kenapa kamu nyimpen paket di tengah jalan?
Gue bukan nyimpen, tapi jatuh.
Berarti yang salah bukan saya.
Ngapain kamu jatuhin paketnya?
Ah, pokoknya lo harus bertanggung jawab, lo harus ganti.
Jadi lu nggak mau ganti?
Lu gak mau ganti paketan gue?
Jaket saya rusak, Pur.
Masya Allah, Pur.
ih ih ih
Siapa yang mau cium lu?
Nama penerimanya salah.
Gue harus balik lagi.
Sebentar ya, paketannya rusak di lindes Tisna.
Gara-gara lu gue jadi dimarahin sama Ani.
Lu harus ikut gue buat mempertanggungjawabkan perbuatan lo.
Saya nggak mau.
Ah, terus mau lu apa?
Saya dari tadi kebelet.
Pengen buang air.
Udah bunting belum?
Rambut lu masuk hidung gua geli.
Ih, kok paketnya penyok sih?
Maaf Ani, itu gara-gara Tisna.
Ih, Kang Tisna kan baik, gak mungkin dia jahat.
Tapi emang bener itu gara-gara kelindes motornya Tisna.
Gue kagak ada HP.
Ditahan sama laki gue.
Kenapa nggak diangkat?
Kasian deh lo, Om.
Yaudah deh, Jak.
Kali aja dia lagi di rumah temennya.
Oke dah, tapi jangan lama-lama ya.
Kalau udah ketemu juga udah.
Gigi, Om. Iya. Gigi, Om, masukin, masukin. Bukan. Ya.
Ini kalau indak salah.
Harus ganti rugi lu.
Kamu juga yang ngejatuhin paketnya.
Masa saya yang harus ganti rugi?
Lu gak mau ganti rugi?
Kamu juga gak mau ganti rugi.
Bukan urusan kamu.
Kalau kamu nggak mau bicara lagi.
Saya mau narik dulu.
Urusan kita belum selesai.
Saya mau narik dulu.
Mau bayar kontrakan lu ya?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Jak, mertua lo, Jak.
Mau lanjut nyari?
Gue tunggu di rumah lo aja.
Lo masih di tempat yang lama kan?
Udah pindah dua kali.
Sekarang gue di Rawa Bebek 14.
Si Tati lagi kagak di rumah.
Lo anterin gue lagi ke rumah Babe.
Lu kayak sama siapa aja udah kagak usah.
Uangnya buat toron aja.